Mantan Menteri Komunikasi dan Informatika Johnny G. Plate menyatakan bersedia menjadi justice collaborator dalam kasus dugaan korupsi penyediaan menara BTS.
Juni akan mengajukan diri sebagai JC kepada Kejagung. Lantas apa saja yang menjadi syarat dan juga hak dari JC? Kita akan mengajak Anda untuk membahasnya.
Kita lihat, layakkah Johnny Plate jadi justice collaborator?
Yang pertama, dasar hukumnya dari justice kolaborator dari mana sih?
Ini berdasarkan Undang-Undang 31 tahun 2014, justice kolaborator merupakan saksi pelaku.
Saksi pelaku merupakan tersangka, terdakwa, ataupun terpidana yang bekerja sama dengan penegak hukum untuk mengungkap suatu tindak pidana dalam suatu kasus yang sama.
Jadi mereka bekerja sama dengan pihak berwenang seperti polisi, jaksa, ataupun agen keadilan lainnya dengan memberikan informasi.
Penting bersaksi di pengadilan ataupun membantu dalam penyelidikan kasus-kasus kejahatan tertentu.
Yang penting digarisbawahi di sini adalah kasus ataupun suatu tindak pidana dalam kasus yang sama.
Jadi harus berhubungan antara justice kolaborator ini dengan kasus yang sedang diungkap.
Lalu kita akan melihat apa yang menjadi latar belakang hukumnya.
Jadi ini berdasarkan SEMA, Surat Edaran Mahkamah Agung nomor 4 tahun 2000.
Ini berisi tentang apa saja, tepatnya dikutip dari surat edaran Mahkamah Agung nomor 4 tahun 2011 tentang perlakuan bagi tindak pidana whistleblower.
Dan juga saksi pelaku yang bekerjasama, yaitu justice kolaborator.
Di dalam perkara tindak pidana tertentu, justice kolaborator di Indonesia muncul sejak sejalan dengan konferensi PBB anti korupsi tahun 2003 lalu.
Jadi ini terdapat pasal 37 ayat 2 dalam surat edaran Mahkamah Agung nomor 4 tahun 2019.
Setiap negara peserta wajib mempertimbangkan ataupun memberikan kemungkinan dalam kasus tertentu untuk mengurangi hukuman dari seorang pelaku yang memberikan kerjasama yang substansial dalam penyelidikan ataupun penuntutan suatu kejahatan yang diterapkan dalam konvensi ini.
Lalu pada pasal 37 ayat 3, setiap negara peserta wajib mempertimbangkan kemungkinan sesuai dengan prinsip-prinsip dasar hukum nasionalnya untuk memberikan kekebalan dari penuntutan bagi orang yang memberikan kerjasama.
setiap negara peserta wajib mempertimbangkan kemungkinan dalam kasus tertentu untuk mengurangi hukum nasionalnya untuk memberikan kekebalan dari penutupan bagi orang yang memberikan kerjasama
Yang dilakukan. Ini penting digarisbawahi, berarti jika Johnny G Plate ini mengajukan diri sebagai justice kolaborator, dia merupakan salah satu pelaku dan telah mengakui kejahatan yang telah dilakukan.
Namun yang penting juga adalah dia bukan pelaku utama dalam kejahatan tersebut serta memberikan keterangan sebagai saksi dalam proses peradilan.
Jadi syaratnya memang adalah untuk mengungkapkan penjahat-penjahat ataupun tersangka lainnya yang perannya lebih besar begitu ya.
Lalu yang kedua, JPU dalam tuntutannya menyatakan bahwa yang bersangkutan telah memberikan keterangan dan juga bukti-bukti yang signifikan sehingga penyidik ataupun penuntut umum dapat mengungkap tindak pidana secara efektif.
Selain itu, Jesse juga mengungkap pelaku-pelaku lainnya, ini dia, yang memiliki peran lebih besar ataupun mengembalikan aset-aset atau hasil dari tindak pidananya.
Setelah mengetahui syaratnya, kita akan melihat apa saja hak dari
Justice Kolaborator. Di sini ada 5.
Yang pertama berdasarkan pasal 10 Undang-Undang 31 tahun kita lihat di sini 2014 ya.
Ada 5 hak dari justice kolaborator.
Yang pertama adalah tidak dapat dituntut secara hukum.
Jadi baik pidana maupun perdata atas kesaksian ataupun laporan.
Akan, sedang ataupun telah diberikan kecuali saksi pelaku memberikan kesaksian ataupun laporan tanpa itikat baik.
Lalu yang kedua adalah di tuntutan hukum dapat ditunda.
Nah, tuntutan hukum dapat ditunda ini jika terdapat tuntutan hukum terhadap justice kolaborator atas kesaksian ataupun laporan yang akan sedang ataupun telah diberikan.
Maka tuntutan hukumnya wajib ditunda terlebih dahulu.
Jadi menyelesaikan dulu kasusnya sampai kasusnya selesai.
Baru kesaksian yang tadi telah diberikan.
Ini dapat dituntut oleh hukum.
Yang ketiga, penanganan secara khusus.
Jadi, justice kolaborator ini bisa mendapatkan penanganan khusus dalam proses pemeriksaan dan juga pengarahan atas kesaksian yang telah diberikan.
Misalnya berupa pemisahan tempat penahanan, pemberkasan, sampai pemisahan dalam pemberian kesaksian.
Jadi LPSK juga berperan penting di sini.
Maksud dari penanganannya khusus seperti itu.
Maksudnya apa sih di sini?
Atas kesaksiannya, justice collaborator ini kan akan mengungkap kasus yang lebih besar begitu ya.
Penghargaan yang didapatkan adalah berupa keringanan penjatuhan pidana, pembebasan bersyarat, remisi tambahan, dan juga hak narapidana lain sesuai dengan ketentuan perundang-undangan yang berlaku.
Jadi penghargaan ini dapat diperoleh jika mendapat rekomendasi dari LPSK.
Dan yang terakhir, hukuman ringan.
Kenapa semua orang mau jadi JC atau justice collaborator?
Menurut Surat Edaran Mahkamah Agung Nomor 4 Tahun 2011,
Justice kolaborator dapat mendapatkan hukuman pidana percobaan bersyarat khusus.
Ataupun hukuman pidana penjara yang paling ringan.
Di antara terdakwa lainnya yang terbukti bersalah dalam perkara.
Namun hakim tetap perlu mempertimbangkan rasa keadilan kepada masyarakat.
Meski meringankan hukuman pidana dari justice kolaborator.
Dan kita akan lihat lagi.
Setelah kita melihat tadi ada syaratnya, ada haknya.
Pertanyaannya kembali lagi ke sini.
Kita akan membahasnya langsung bersama narasumber yang sudah ada lewat jalur virtual.
Tepatnya pakar hukum pidana Heri Firmansyah.
Pak Heri, selamat malam.
Selamat malam, Mas Reza.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Pak Heri, tadi kita sudah bahas sedikit mengenai justice kolaborator.
Melihat banyaknya keuntungan menjadi Jesse.
Pasti semua tersangka juga mau mengajukan diri.
Dari kasus ini, apakah menurut Anda Johnny G Plate layak menjadi JC?
Ya, kita tidak bermaksud untuk mendahului keputusan dari hakim ya.
Tapi tentunya yang ingin kita tekankan adalah jangan sampai JC ini hanya digunakan tadi hanya dengan tujuan sederhana sekali.
Yaitu ingin mendapatkan keringanan hukuman.
Sudah mempertimbangkan reward yang akan didapatkan ketika menjadi JC.
Tapi tentulah substansi menjadi seorang JC dengan syarat-syarat yang tidak mudah itu harus dipenuhi secara mutlak ya.
Apakah informasi yang nanti diberikan oleh Pak Johnny Plate itu bernilai guna, berdaya guna untuk membongkar kemudian kasus ini menjadi lebih terang benderang.
Karena semangat atau spirit dari JC itu kan sebenarnya adalah mengungkap dalang yang lebih besar lagi ya.
Dari kasus ya.
Nah, kalau di kasus BTS ini adakah
Yang memang berperan lebih besar selain dari JP sejauh ini kan.
Ini yang kemudian dinilai di sana.
Karena kalau kita bicara dalam konteks kasus korupsi yang menjerat JP, ini kan kalau tidak salah beliau ini berposisi sebagai pengguna anggaran.
Jadi ada pejabat pembuat komitmen, ada pengguna anggaran juga yang kemudian ini dinilai ada hal yang tidak sesuai dengan apa yang kemudian.
Seharusnya dilakukan dalam proses pelelangan dan juga misalnya pelaksanaan proyek tadi.
Nah, ini yang kemudian menurut saya jadi penting untuk melihat posisinya JP di situ.
Sehingga tidak serta merta apakah seorang mengajukan JC itu kemudian punya kewajiban hukum bagi hakim untuk meloloskan.
Atau kemudian memberikan pemenuhan hak tersebut.
Karena ini kan masih bentuknya permohonan ya.
Perlu diuji, Mas Reza, agar tepat guna dia.
Jangan sampai tadi sekali lagi ini jadi dalil yang dipakai hanya sekedar untuk mendapatkan keringanan hukuman.
Tanpa kemudian dipenuhi terlebih dahulu syarat syarat itu gitu ya.
Pak Heri, tadi kita juga melihat bahwa pengacara dari Johnny G Plate mengatakan akan segera mengajukan.
Dikabulkan atau tidak itu kan tergantung dari majelis hakim.
Nah, apa saja sebenarnya yang harus dipersiapkan untuk menjadi justice collaborator?
Ya, tentunya berkaitan dengan kasus tersebut, ya posisi perannya adalah dia tidak sebagai pelaku utama.
Karena kalau dia berposisi sebagai pelaku utama, selesai sudah syarat dia untuk menjadi seorang JC tidak akan pernah terpenuhi.
Karena ini pasti ingin membongkar, tadi saya katakan spiritnya adalah dalang yang lebih besar lagi dibalik dari kasus tersebut kan.
Jadi kalau itu tidak dipenuhi.
Menurut saya agak sulit ya untuk kemudian menjelaskan posisinya JP sebagai JC.
Itu dulu yang pertama.
Kemudian yang kedua, apa yang diketahui itu haruslah sesuatu yang berdasarkan bukti nyata dan membantu proses dalam penegakan hukum ini.
Apa yang disampaikan, informasi yang dimiliki, dokumen dokumen yang dimiliki ini kan.
Agar penegakan hukumnya menjadi lebih mudah, terarah, dan juga profesional.
Maka ada.
Bantuan dari katakanlah saksi yang juga merupakan pelaku di kejahatan tersebut ya.
Karena ini kan berbeda dengan whistleblower.
Kalau whistleblower itu kan ada pelapor.
Dia bukan bagian dari pelaku.
Kalau ini memang bagian dari pelaku tindak pidana.
Jadi perlu untuk menjelaskan peran penting dari JP tadi.
Sejauh mana dia mengetahui adanya mungkin dari awal proses ini ya sampai digelontorkannya uang.
Sampai proses proyek itu berjalan.
Sampai mangkrak dan lain sebagainya.
Nah, ini menggali informasi yang diperoleh oleh atau disimpan atau dimiliki oleh CP.
Dan ini tentu bernilai guna, berdaya guna bagi penegakan hukum di kasus ini. Gitu.
Oke, Pak Heri, berkas-berkas semua sedang dipersiapkan katanya.
Jadi apa saja yang harus menjadi pertimbangan dari JPU terkait dengan pengajuan JC ini?
Ya, kalau sekali lagi berkaitan dengan dokumen.
Tentulah dokumen yang berkaitan dengan.
Proses proyek yang berjalan ini ya.
Kan pasti ada tahapan-tahapan ya sebelum sampai pada dikeluarkannya anggaran kan.
Pasti ada perencanaan begitu ya.
Kemudian juga ada meeting meeting yang diikuti oleh berbagai pihak, pihak mana saja.
Kemudian bagaimana penentuan misalnya kalau ini ditentukan lewat lelang.
Apakah prosedurnya sesuai.
Karena biasanya kan ada modus-modus dalam pengadaan barang dan jasa begitu ya.
Kadang sudah ditentukan dari awal siapa pemenangnya.
Tapi kalau itu kelihatan terlalu mudah untuk dibaca.
Maka kadang dibuka secara umum.
Tapi waktu dan juga syarat syarat tertentu yang memang ingin dimunculkan di sana itu.
Hanya dipenuhi misalnya oleh orang yang sebenarnya sudah dari awal dia tunjukkan begitu.
Nah, modus macam ini yang harus dibaca rapi dan teliti oleh teman teman penyidik.
Dan juga dalam hal ini adalah teman teman penuntut umum di Kejaksaan Agung nantinya yang.
Yang kemudian mengawal kasus ini.
Saya yakin dan percaya teman teman Kejaksaan Agung tidak main-main ya.
Apalagi bicara tentang nilai kerugian di sini kan tidak kecil ya, Mas Reza ya.
Triliun itu satu angka fantastis ya.
Dan mungkin juga akan ke depan kita nggak tahu apakah demi kepastian hukum, demi keadilan tadi.
Kasus ini juga akan menelusuri tidak hanya bicara tentang nilai kerugiannya.
Tapi ke mana aliran uangnya?
Nah, ini perlu untuk mungkin nanti juga dijelaskan secara gamblang ke publik begitu.
Karena sekali lagi korupsi ini kan sesuatu yang sebenarnya jadi musuh bersama.
Dari awal pemerintahannya presiden mana pun ya, bukan hanya Pak Jokowi kan.
Karena ini adalah hal yang sangat merugikan masyarakat begitu.
Masyarakat menjadi untuk kasus ini saja harusnya mendapatkan.
Komunikasi yang baik, yang jernih, yang bisa diakses oleh banyak orang.
Di wilayah terluar daerah timur itu tidak terpenuhi hak hak dasarnya.
Jadi menurut saya ini memang perlu untuk dikawal dan perlu untuk disegerakan ya.
Terlepas dari pengadaan JC tadi, apakah untuk kemudian ada strategi strategi khusus.
Dari Pak JP ataupun dari kuasa hukum itu hal yang biasa menurut saya.
Berkaca pada perkembangan kasus ini, menurut Anda seberapa besar peluang dari Johnny G Plate dikabulkan menjadi JC?
Saya sebenarnya tidak ingin mendahului dan kemudian menjustifikasi dari pandangan saya pribadi ya.
Tapi mungkin saya melihatnya dari posisi beliau saja sebagai pengguna anggaran dan statusnya sebagai menteri.
Rasa rasa kalau seseorang menjabat sebagai menteri itu tidak ada yang lebih tinggi lagi kedudukannya.
Dari beliau gitu ya, dari Pak JP ini.
Walaupun ini masih asas praduga tidak bersalah ya.
Tapi dalam konteks ini ya secara logika saja saya rasa tidak ada yang bisa menjawab hal itu ya.
Karena jelas bahwa posisi menteri adalah di bawah presiden kan.
Di bawah presiden langsung sebagai pembantu dalam tanda petik kegiatan-kegiatan kementerian yang dilakukan begitu.
Untuk kemudian nanti dipertanggungjawabkan kepada presiden.
Hal-hal semacam itu perlu untuk dipahamkan ya.
Tapi kita nggak tahu apakah kemudian ada satu bukti yang dimunculkan nanti di persidangan.
Terkait peran dari yang lain begitu ya.
Yang mempunyai peran yang lebih besar lagi dari CP ini.
Ini kan semuanya tergantung Pak JP sebenarnya.
Pasti Pak JP yang sudah sangat mengetahui posisinya dan juga sangat memahami apa-apa yang diketahui.
Dan apa yang seharusnya disampaikan di dalam proses penegakan hukum ini ya. Gitu.
Oke, kita sama-sama tunggu.
Dan yang paling penting di sini adalah jika mengajukan menjadi justice kolaborator.
Tandanya memang sudah mengakui perbuatan yang salah dan menjadi bagian dalam kasus tersebut.
Begitu ya, kita tunggu bagaimana perkembangannya.
Terima kasih sudah bergabung bersama kami pakar hukum pidana Heri Firmansyah.
Sama-sama Mas Reza, selamat malam.